Kayak ada yang ngetuk jendela.

Itu, hah? Buang aja. Lupain Bella, lupain anaknya. Biar kamu tuh gak keinget terus. Diam kamu, Kak.
Kamu gak berhak ngomong seperti itu.
Boneka itu udah gak penting.
Mereka semua udah gak penting buat kamu.
Toh juga mereka udah pergi dari rumah ini.
Sekarang kamu menghabiskan waktu kamu sama Cynthia.
Istri sah kamu.
Apa yang
Katakan Rena tuh benar.
Udah lupakan aja Bella.
Udah seharusnya kamu hidup dan memikirkan.
Masa depan kamu bersama Cynthia.
Mama setuju kan?
Lebih baik sekarang kamu pindah aja ke kamar Cynthia.
Kasian kan dia sendirian.
Kamar itu begitu banyak.
Banyak banget kenangan menyakitkan buat kamu.
Kasian kamunya tambah sedih.
Kakak gak mau ngeliat kamu tambah menderita.
Kamu mulai kehidupan baru bersama Cynthia.
Iya, betul banget.
Jangan murung begini terus, gak baik buat kesehatan kamu.
Kalian berdua ngapain buka lemari aku dan
Masukin barang-barangnya Afif.
Mbak Cynthia, ini teh kita disuruh sama Nyonya.
Soalnya mulai malam ini Mas Apip akan tidur di sini.
Kelihatan gak seneng banget.
Mau tidur sama suaminya sendiri.
Oh enggak, apa yang tadi tuh?
Kalau aku tuh seneng banget kayak apa suami aku akhirnya tidur sama aku.
Aku seneng banget gitu.
Oh, tuh kan, bener juga.
Neneng kalau Mbak Setia pasti senang.
Makanya Neneng teh buru-buru masukin barang-barangnya Mas Afif.
Makasih banyak loh kalian berdua.
Permisi, Mbak Cynthia.
Gawat, malam ini Gavin mau datang.
Jangan mati dong, jangan mati.
Kamu kok badannya masih panas ya?
Badannya udah panas banget.
Terus nih, batuknya juga gak selesai-selesai.
Gini gini, di dekat sini ada rumah sakit pemerintah yang murah.
Dan bisa pakai BPJS.
Sebaiknya kita bawa Siva ke sana aja ya.
Udah, sekarang mendingan kamu kunci-kunci pintu.
Aku cari pinjaman motor dulu.
Aku.
Muka kamu kok kayaknya letih banget.
Kamu capek ya? Lagi banyak kerjaan di kantor.
Sudah ditinggal Bella, kamu masih saja gak memperdulikan aku.
Kalau bukan karena harta kamu,
Sudah lama aku tinggalkan kamu, Afif.

Cynthia pasti udah gak sabar nungguin gue.
Tadi kan gue udah bilang sama si Cynthia kalau jendelanya dibuka aja.
Malah ditutup lagi.
Masuknya coba.
kayak ada yang ngetuk jendela
woy siapa itu
itu kayaknya suara afif

woy keluar lo
Aku.
kayaknya ada maling deh

aduh jangan jangan dia gak baca whatsapp yang aku kirim

aduh jangan jangan dia gak baca whatsapp yang aku kirim
Udah hampir tengah malam. Pasti.
Gavin yang mau datang nemuin aku.
Aduh, jangan-jangan dia nggak baca WhatsApp yang aku kirim.
Afif, sayang, kamu mau ke mana sih?
Aku yakin ada orang di sini.
Dia pasti belum pergi jauh.
Afif, ini cuma perasaan kamu aja.
Gawat, kalau sampai Gavin ketangkep, bahaya ini.
Mana sih tuh orang?
Jangan-jangan dia tidur lagi.
Gavin, aku kan udah WhatsApp kamu.
Kamu jangan samperin aku dulu karena Afif lagi tidur di kamar aku.
Cynthia, HP aku lagi rusak.
Terus juga ngapain sih tuh suami palsu kamu?
Tumben banget tidur di kamar kamu.
Kak Reina ngusir dia, makanya dia ke kamar aku.
Aku yakin kalau Radit yang telah menghasut Raina.
Radit pasti sedang menjalani rencananya nih.
mau gak peduli pokoknya sekarang kamu harus pergi
Kalau ada yang lihat kita, kita semua selesai.
Cynthia, kamu di sini dulu dong.
Aku masih kangen sama kamu.
Gavin, aku juga kangen sama kamu.
Tapi kamu harus pergi sekarang cepetan.
Sebelum ada yang ngeliat kamu, oke?
Kamu pergi ya.
Tolong cek keluar ya.
Kayaknya ada orang yang mencurigakan.
Iya, cek keluar.
Ada apa sih?
Kayak ada suara ribut-ribut.